Inilah beragam jenis gaya yang harus dilakukan warga.
Agar bisa melintas di underpass atau terowongan Gedok Jimat.
Desa Karangmalang, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.
Terowongan yang berada di bawah rel kereta api ini
Memiliki panjang 5 meter, lebar 1,5 meter, dan tinggi 1 meter.
Warga sekitar mengatakan, terowongan ini dibuat saat pembuatan jalur kereta api.
Sejak masa penjajahan Belanda.
Meski ukurannya sempit, warga menggunakannya sebagai jalur alternatif.
Menuju kawasan kota dan pasar.
Sebab jalan utama penghubung dari desa di wilayah selatan Ketanggungan.
Ke kawasan kota kecamatan ditutup karena sedang diperbaiki.
Jalur alternatif yang ada di Desa Jagapura tidak diminati.
Karena pemotor harus memutar dan jaraknya cukup jauh.
Untuk sampai ke pasar atau kota.
Alhasil para pemotor.
Lebih memilih untuk membungkukan badan hingga kayang saat masuk terowongan.
Untuk pemotor yang memiliki spion tinggi juga tidak akan bisa masuk terowongan.
Kalaupun dipaksakan, akan beresiko kaca spion pecah.
Karena membentur atap terowongan.
Ya, istilahnya harus hati-hati lah Pak ya.
Terutama kepala ya.
Mas harus bobo, bro.
Untuk membantu warga.
Petugas dari Polsek Ketanggungan.
Ditempatkan di lokasi lintas bawah.
Setiap hari.
Dipakai. Tapi sedikit mungkin ya.
Jadi setiap hari dipakai.
Tapi untuk warga lingkungan aja.
Ketanggungan, dan Karangmalang dan sekitarnya.
Polisi meminta warga berhati-hati saat melewati jalur ini.
Mereka diminta tetap mengenakan helm untuk melindungi bagian kepala.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.